Bangun, Nak. Apa yang kalian lakukan?
Cambuk bersama Walang Sungsang.
Jangan, jangan cambuk dia.
Jangan cambuk dia.
Giliranmu akan tiba.
Tidak.
Tidak, aku mohon. Kakanda.
Jangan hukum putra kita, Kakanda, aku mohon.
biar aku saja yang menerima hukuman ini
Rasakanlah ini dan nikmatilah.
Kau
Aku.
tidak akan mel preis
Cambukan apa itu?
Cambuk lagi.
Aku seperti tidak mengenalimu.
Ia tidaklah seperti ayahanda.
Dia sangat kejam.
Akan menerima hukuman.
Benar sekali, Raden.
Dia mendapatkan hukuman yang setimpal.
Rupanya Siliwangi palsu itu pintar juga.
Dia berhasil mengacaukan Pajajaran.
Siliwangi itu sudah pintar.
Tanpa harus kita perintah.
Pasaraki.
Aku naik lebih atas lagi.
Biar terlihat lebih jelas.
Kenapa begitu kejam?
Dia menghukum putra kandungnya sendiri.
Aku tidak menyangka Kakanda seperti ini.
Kakanda kejam seperti ini.
Kakanda.
Kamu menghukum putramu sendiri.
Jangan sampai terjatuh.
Kalau aku terjatuh.
Bisa-bisa wajah.
Depanku kotor kena.
Tanah. Lepaskan.
Lepaskan aku.
Bukan.
Aku lebih baik mati daripada hidup seperti ini.
Kurang ajar kalian.
Aku akan melakukannya sendiri.
Ini benar-benar tidak adil.
Kuatkanlah Ratu Subang Larang ya Allah.
Gak tega aku ngeliatnya.
Kasihan dia ya Allah.
Dari 400 kali.
Kamu aku bunuh.
Perbuatan hamba yang lancang ini.
Lakukanlah sekarang juga.
Sebelum aku mati.
Aku.
Kasihan Gusti Ratu Subang Larang.
Aku tidak tega melihatnya tersiksa seperti itu.
Kenapa Prabu Siliwangi begitu kejam?
Kenapa ini bisa terjadi?
Aku benar-benar tidak mengerti, ya Allah. Gusti Ratu. A'udzubillahi.
Aku berlindung pada Engkau, ya Allah.
Dari godaan syaitan yang terkutuk.
Mengapa Gusti Prabu?
Seperti kerasukan setan seperti ini, ya Allah.
Aku hendak menolong Ratu Subang Larang.